Belasan warga yang didominasi lansia Rabu pagi mendatangi Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Untuk mendapatkan pelayanan vaksinasi ketiga atau booster.
Adapun vaksin yang disuntikan saat ini adalah setengah dosis vaksin Pfizer.
Tidak disebutkan secara rinci jumlah vaksin yang disiapkan.
Pada tahap awal, vaksin ketiga akan diberikan bagi kalangan lansia dan kelompok rentan.
Penerima vaksin booster juga warga berusia 18 tahun ke atas dan telah menerima vaksin pertama dan kedua.
Layanan vaksinasi dosis ketiga juga mulai dilakukan di Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Sunter, Jakarta Utara, Rabu pagi.
Vaksin ini juga baru diprioritaskan untuk kategori lansia dan masyarakat rentan.
Syaratnya telah menerima vaksin dosis lengkap 1 dan 2 dengan jeda minimal 6 bulan.
Calon penerima vaksin diminta untuk
Pastikan dirinya mempunyai etiket vaksinasi dari aplikasi Peduli Lindungi.
Sayangnya di tengah upaya pemerintah dalam upaya melakukan percepatan vaksinasi dan vaksinasi booster.
Masih ada warga yang kesulitan mendapatkan vaksinasi lantaran memiliki nomor induk kependudukan ganda.
Di Bekasi, Jawa Barat, seorang gadis terpaksa gagal diterima kerja akibat belum mendapatkan vaksinasi.
Perjuangan Kades ini untuk mendapatkan vaksinasi pun menemukan jalan buntu.
Lantaran pihak kecamatan dan puskesmas saling lempar tanggung jawab.
Ya Allah, gini banget pengen vaksin, pengen kerja, sampai pernah ditolak kerja cuma gara-gara vaksin doang.
Ya, terus kan Bunga bilang ya ke desa juga, katanya ini udah divalidasi belum di kecamatan.
Udah berapa kali? Saya udah 4 kali udah bolak-balik ke kecamatan.
Hingga Rabu siang, Bunga masih mendapatkan penolakan dari puskesmas.
Pemerintah daerah maupun pusat mencarikan solusi agar dirinya bisa mendapatkan vaksinasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.